Kita ke informasi berikutnya, Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan melakukan kunjungan kerja ke London, Inggris pada 7 hingga 9 Maret 2022.
Dalam kunjungannya, Mendag menghadiri sejumlah agenda terkait kerjasama bisnis dan perdagangan. Sebagai bentuk penguatan kerjasama internasional di bidang bisnis dan perdagangan,
Pada 7 hingga 9 Maret 2023. Di antaranya menghadiri Forum Bisnis Inggris ASEAN dalam rangka penguatan kerjasama internasional agar para pelaku usaha dari negara-negara ASEAN dan Inggris dapat mendukung berbagai program dan inisiatif Indonesia selama kepemimpinan di ASEAN tahun 2020.
Usai menghadiri Forum Bisnis Inggris ASEAN, Mendag juga mewakili Indonesia dalam menandatangani Persetujuan Kopi Internasional atau ICA tahun 2022 di Sekretariat Organisasi Kopi Internasional di London, Inggris.
Kesepakatan ini secara intensif dibahas sejak 2019 dan berhasil disahkan pada 9 Juni 2020.
Keberhasilan ini akan memberikan dampak penting pada peningkatan ekspor kopi nasional dan menjaga stabilitas harga kopi dunia, sehingga dapat meningkatkan kesejahteraan petani kopi di Indonesia.
Dalam kunjungannya ke Inggris, Mendag juga menyempatkan bertemu dengan General Manager Nike Inggris dan Irlandia, Sarah Hena.
Dan Direktur Urusan Pemerintahan Perdagangan Internasional dan Kepabeanan Nike,
Dalam pertemuan itu, Mendag Zulkifli Hasan mengapresiasi perusahaan alas kaki Nike yang sudah 3 dekade berinvestasi di Indonesia.
Mendag berharap pertemuan ini dapat mendorong hubungan dagang dan investasi Indonesia dengan perusahaan Inggris, termasuk Nike Inggris.
Di akhir kunjungannya, Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan menyaksikan penandatanganan nota kesepahaman atau MOU terkait pembelian produk kayu antara 10 perusahaan Indonesia.
Dengan dua perusahaan Inggris.
Dengan total nilai potensi dagang mencapai 112 juta dolar Amerika Serikat.